Negara kami ke asing.
Inilah video yang direkam aktivis LSM Tapal Kuda Nusantara.
Saat menggelar aksi menolak kehadiran aktivis Greenpeace.
Di homestay di Jalan Suyoso, Kelurahan Sukabumi.
Kecamatan Mayangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur, Senin kemarin.
Aktivis LSM Tapal Kuda Nusantara ini juga memaksa perwakilan aktivis Greenpeace.
Untuk membuat surat pernyataan agar hengkang dari Kota Probolinggo.
Dan tak datang ke acara KTT G20 di Bali.
Perwakilan aktivis Greenpeace Zamzam mengaku kehadirannya di Kota Probolinggo.
Hanya sebatas singgah dan beristirahat saja.
Mau disampaikan di
G20? Sebenarnya nggak di G20 juga.
Tapi emang rute kita emang Jakarta Bali.
Karena memang rute ideal untuk para sepeda lintas Jawa kan.
Jawa ya, Jawa bersepeda.
Tapi kalau misalnya ya itu pesan kita.
Ketua Umum LSM Tapal Kuda Nusantara Eko Karso Prasetyo mengklaim.
Aksinya adalah untuk menjaga situasi kondusif di Probolinggo.
Serta jelang pelaksanaan konferensi tingkat tinggi G20 Bali.
Yang akan dilaksanakan pada 15 hingga 16 November mendatang.
Probolinggo jangan sampai ada suatu gerakan.
Yang bernama Greenpeace bermalam di Probolinggo. Bukan.